Kita awali berita dari kriminalitas di kota Surabaya.
Polisi kembali membongkar sindikat prostitusi anak-anak secara online di sebuah hotel di Surabaya.
Kali ini pelaku adalah sindikat prostitusi anak yang biasa menawarkan dua orang PSK pada sekali kencan atau trisam pada laki-laki hidung belang.
Seperti inilah suasana saat polisi menggerebek sebuah kamar hotel di Surabaya.
Di dalam kamar, dua perempuan yang di bawah umur serta satu laki-laki yang siap berkencan kaget.
Mereka semua kemudian kembali mengenakan pakaian dan dibawa polisi ke kantor polisi.
Dari penggerebekan ini polisi menangkap IR warga Lamongan dan dua perempuan berusia 16 tahun, semuanya warga Surabaya.
Kedua anak perempuan ini masih bersekolah kelas 1 SMA.
Mereka adalah bagian dari sindikat prostitusi online yang mereka kelola sendiri.
Keduanya menawarkan jasa kencan lewat akun Facebook bernama Anggrek Senja.
Dengan tarif Rp600.000. Kejahatan memperdagangkan anak di bawah umur atau dalam Undang-Undang Tindak
Pidana perdagangan orang sesuai dengan pasal 2 dan pasal 17. Dua perempuan ini mengaku menyambi sebagai PSK karena ingin memiliki uang lebih.
Sementara IR, lelaki yang menyewa mereka, mengaku kerap mencari PSK lewat media-media sosial.
Karena melibatkan anak di bawah umur, maka kasus ini disesuaikan dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.